Pertama, pastikan kamu memiliki akun dari penyelenggara jasa pembayaran.
Seperti bank atau lembaga jasa keuangan lainnya.
yang memfasilitasi transaksi pembayaran.
Kalau belum punya akun, silahkan mendaftar ke PJP penyelenggara KRIS.
Yang terdaftar di website www.
Lalu, lengkapi.
Data usaha dan dokumen yang diminta oleh PJP tersebut.
Kemudian, tunggu proses verifikasi.
Dan pencetakan kode KRIS oleh PJP.
Selanjutnya, PJP akan mengirimkan stiker QRIS untuk merchantmu.
QRIS-nya sudah siap dipakai untuk bertransaksi.